Maret lalu, Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan mencatat setidaknya ada 800 perguruan tinggi di Indonesia di 166 daerah.
Yang sudah melakukan pembelajaran secara daring.
Hal itu dilakukan untuk menekan penyebaran COVID-19.
Seperti yang dilakukan Lestari, mahasiswi tahun pertama Prodi Prancis Universitas Indonesia.
Yang lokasi kampusnya berdekatan dengan epicentrum COVID-19 Indonesia, DKI Jakarta.
Kegiatan pengajaran jarak jauh dilakukan sejak ada surat pemberitahuan peniadaan kelas hingga akhir semester.
Ia mengaku tak mengalami kesulitan berarti melakukan pembelajaran secara daring.
Jujur gue sama teman-teman tuh nggak pernah apa ya nyangka bakal sampai sedarurat ini.
Kalau dari orang tua gue juga itu begitu gue ngasih surat itu mereka emang langsung kayak udah.
Emang kamu pulang aja.
Perkuliahan online juga dialami Arji, mahasiswa jurusan Hubungan Internasional City College of New York.
Ia tak lagi bisa menggunakan fasilitas kampus seperti perpustakaan dan laboratorium.
Yang telah ia bayar sekitar 2.000 dolar Amerika Serikat.
Meski begitu, Arji paham.
Keputusan work from home adalah yang terbaik mengingat New York memiliki angka tertinggi penderita COVID-19 di Amerika Serikat.
As an international student, berasa banget sih, karena kan tuition tuh in state, out of state, terus international student yang paling tinggi sendiri gitu kan. Jadi kita yang
state terus international student yang paling tinggi sendiri gitu kan

Terus ada kayak maintenance fee gitu-gitu buat fasilitas yang kita aja nggak
Oke. Jadi aku sempat email sih sebenarnya ke sekolahnya, bisa nggak minta di refund, tapi nggak dijawab sampai sekarang.
Menurut dosen Universitas Indonesia Joko Marihandono, kuliah secara daring ada sisi positifnya.
Dosen-dosen akan lebih mudah dihubungi dan ditemui. Selain
Potensinya untuk saling berbagi pengetahuan lewat fitur rekam perkuliahan.
Bisa berbagi ilmu pengetahuan dengan universitas-universitas yang lain.
Kalau mau dosen itu mengajar bisa direkam kalau perlu.
Kan tinggal klik satu tombol saja kan terus bisa direkam.
Nah, itu bisa juga nanti diputar di universitas lain juga bisa.
Ya, ataupun kita bisa kuliah bersama.
Pandemi Corona tak hanya mempengaruhi kegiatan perkuliahan mahasiswa.
Melainkan juga bagi mereka yang dinyatakan lulus.
Pengalaman seremonial wisuda terancam tak dapat dirasakan.
Selain itu, juga terancam sulit mendapatkan pekerjaan.
Gue pribadi kecewa, tapi gue nggak kecewa-kecewa banget.
Yang mungkin yang lebih kecewa itu adalah orang orang.
Tua gue. Pasti bokap nyokap gue pasti kecewa.
Nyokap gue tuh pengen banget
Waktu gue wisuda di luar. Dan apa, banyak orang yang kehilangan pekerjaan juga kan.
Jadi dengan apa, orang pasti prefer buat hire orang yang bisa stay jangka panjang nggak sih daripada satu tahun doang.
Apalagi di situasi kayak gini.
Jadi I'm like, I'm hoping for the best, but I'm not getting my hopes
Tantangan berikutnya di masa pandemi COVID-19 bagi perguruan tinggi adalah kebijakan untuk penerimaan mahasiswa baru.
Azalea Pinata, Muhammad Iqbal, Jakarta.